Agus Harimurti Yudhoyono menyambangi calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto pada Kamis malam di Jalan Kertanegara, Jakarta.
Dalam pertemuan tersebut, AHY bersilaturahmi dan juga menyampaikan laporan hasil kampanye kepada Prabowo.
Keduanya bertemu dan mendiskusikan beberapa poin penting menjelang pemilu yang tinggal menghitung hari.
AHY juga menyampaikan pertemuannya kali ini merupakan ajang silaturahmi karena telah lama tidak bertemu.
Prabowo menyatakan ia akan bertandang ke Singapura untuk menengok SBY bersama sang istri.
Dan saya menyampaikan niat saya minta disampaikan ke Pak SBY bahwa saya juga ingin mampir untuk sowan.
Nengok beliau dalam waktu dekat di Singapura, mungkin dalam perjalanan dari provinsi satu ke yang lain bisa mampir di Singapura.
Tentunya sudah cukup lama kami tidak.
Menghadap dan juga berkomunikasi secara langsung dengan Pak Prabowo.
Namun tadi suasananya cair, kami bisa mendengar apa yang juga dibawa oleh Pak Prabowo selama ini untuk masyarakat Indonesia, yaitu semangat perubahan.
Dan tentunya saya juga melaporkan kepada beliau bahwa tanggal 1 Maret yang lalu saya mendapatkan mandat sebagai komandan pemenangan pemilu bagi Partai Demokrat.
Dan tentunya saya menjalankan double track strategy.